Terdakwa pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Ferdy Sambo dihadirkan sebagai saksi dalam sidang lanjutan perkara perintangan penyidikan pada Kamis kemarin.
Ferdy Sambo mengungkapkan gara-gara rekaman CCTV Kompleks Duren 3, skenario tembak-menembak yang dirancangnya menjadi buyar.
Dalam keterangannya untuk terdakwa Irfan Widianto, Ferdy Sambo menceritakan awalnya ia tidak menyangka CCTV Kompleks Polri Duren 3 yang berada di gapura pintu masuk kompleks mampu menyorot hingga ke depan rumah dinasnya. Yang harus dilakukan ya oleh penegak hukum di Polri. Terkait.
Sambo mengakui pasca penembakan terhadap Brigadir Yosua, ia menghubungi Hendra Kurniawan sebanyak dua kali.
Sambo memerintahkan Hendra Kurniawan untuk melakukan pengecekan dan pengamanan terhadap CCTV kompleks yang menyorot ke arah rumah dinasnya.
Sambo sempat yakin arah sorotan CCTV.
Tidak mampu menangkap kedatangan Brigadir Yosua ke rumah dinas Duren 3 pada 8 Juli 2022. Karena di awal saya juga berpikir bahwa tidak ada masalah dengan
CCTV di luar ini yang mulia. Karena menyorot ke Duren 3 dan kemudian ke jalan juga. Jadi saya waktu itu berpikir tidak ada masalah dengan CCTV ini. Jadi saya natural memerintahkan kepada Karopaminal untuk melakukan pengecekan.
Saudara mengatakan terkait CCTV tidak ada masalah.
Sementara waktu itu.
Sementara itu.
Tapi setelahnya saudara mengatakan itu masalah.
Setelah tanggal 13 yang mulia.
Karena itu tidak sesuai dengan cerita yang saya sudah sampaikan ke anggota dan ke pimpinan.
Nah, ini yang saya ingin tahu.
Cerita yang saudara sampaikan kepada anggota itu apa?
Sudah saya sampaikan tadi di awal bahwa ceritanya bahwa saya masuk ke TKP sudah terjadi peristiwa itu.
Saudara masuk ke TKP, peristiwa tembak menembak itu.
Bukan tembak menembak.
Oh ya, tembak menembak itu sudah terjadi ya?
Yang saudara katakan awalnya kan peristiwa tembak menembak.
Ya, yang itu juga ya disampaikan oleh.
Karo Penmas, ya.
Iya yang mulia.
Kapolres Jakarta Selatan.
Demikian pada waktu itu.
Itulah salah saya yang mulia.
Saya juga membaca di media itu.
Dalam sidang perintangan penyidikan kasus pembunuhan Yosua Hutabarat terdapat beberapa kesaksian menarik.
Di antaranya adalah pengakuan dosa Ferdy Sambo.
Akan kita diskusikan hal ini lebih dalam.
Babak kelanjutan kasus Ferdy Sambo bersama dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.
Dan Direktur Utama.
Tempo Arief Zulkifli.
Ferdy Sambo dalam sidang kasus perintangan penyidikan ini mengakui beberapa dosanya ya.
Mengenai menyuruh menghapuskan CCTV.
Kemudian juga menyatakan bahwa anak buahnya tidak tahu apa-apa.
Bagaimana catatan media melihat hal ini?
Apakah ini sekedar strateginya Verdi Sambo?
Atau memang tulus menyampaikan maafnya seperti
Seperti apa, Mas Revo?
Ya, kita sekarang hampir setiap hari ya di persidangan itu.
Semakin ke sini semakin terlihat, semakin jelas seperti apa sebenarnya apa yang terjadi di bulan Juni.
Kasusnya sendiri sudah berlangsung dan sekarang persidangannya ini sudah.
Beberapa persidangan juga secara antara kuasa hukum jaksa penuntut umum.
Atau hakim kepada terdakwa atau saksi itu juga sama.
Nah, di sini kalau kita lihat.
Ketika Sambo tentu tidak terdakwa.
Tentu tidak.
Bisa berkutik ya ketika semua kesaksian itu diperdengarkan.
Yang itu.
Ya, dalam konteks.
Sekarang kita semua sama-sama mengikuti.
Dan kemudian nanti kita akan sama sama menunggu.
Berapa tahun dan berapa tahun yang akan dijatuhkan oleh.
Ini kita sekarang.
Di beberapa persidangan.
Semoga walaupun memang keterangan keterangannya memang.
Kadang-kala juga berubah dari yang awal-awal.
Tidak aman.
Baik, bagaimana kalau catatan Tempo, Mas Arief, dalam kasus khususnya di perintangan penyidikan?
Pembunuhan Yosua Huta Barat.
Terutama yang kemarin Ferdy Sambo mengenai CCTV, Mas Arief.
Ada satu adagium yang cukup terkenal bahwa tidak ada kebohongan yang sempurna ya.
Jadi apa yang dikatakan Pak Sambo tadi di dalam persidangan itu benar sekali.
Skenario yang diharapkan berjalan sempurna.
Ternyata terbongkar oleh satu potong CCTV.
Kalau kita ikutin liputan media Tempo.
Saya kira salah satu yang menyajikan bahwa CCTV itu sudah diambil.
Dirusak dan berusaha dirusak.
Tapi dalam proses penyelidikan.
Itu istri dari salah satu tersangka perintangan atau obstruction of justice.
Justru memberikan harddisknya, harddisk dari laptop yang sudah mencoba dirusak itu.
Jadi benar-benar ini tangan Tuhan menurut saya.
Jadi si istri mungkin karena merasa tidak nyaman atau merasa bersalah begitu sebagai istri dari seorang perwira yang terlibat.
Itu menyerahkan kepada penyidik.
Ah, ini nggak diambil aja, Pak.
Jadi buat saya itu mengharukan ya ada satu peristiwa seperti itu.
Dan dari situlah kemudian pelan-pelan kasus ini bisa terbuka secara hukum paling tidak.
Meskipun kalau secara jurnalistik saya ketemu dengan banyak penyidik di awal kasus ini.
Mereka dari awal ketika coba masuk ke TKP.
Waktu itu Pak Sambo masih menjadi
Masih menjabat dalam posisinya.
Itu dari awal mereka sudah mengatakan.
Bahwa nggak benar ini.
Jadi dari arah tembakan.
Luka-luka di dinding di rumah yang disebut sebagai hasil dari tembak menembak antara Eliezer, ya Richard Eliezer dengan Joshua.
Itu arah dan sebagainya itu udah kelihatan begitu.
Ada satu proses lagi dalam penyidikan itu istilahnya tarik benang ya.
Kalau dulu tuh pakai benang.
Jadi dari peluru itu.
Menghujam tubuh itu ditarik tuh.
Atau dari satu titik ke titik lain itu ditarik.
Kalau dulu pakai benang kasur tuh.
Untuk melihat arah dari pergerakan peluru.
Kalau sekarang udah pakai laser ya.
Laser yang diarahkan ke sana.
Dari pola lasernya saja udah kelihatan bahwa itu ada yang nggak benar begitu.
Jadi dari awal sebenarnya sudah kelihatan.
Ya, terbukti lagi setelah ditemukannya.
Bukan ditemukan sebetulnya.
Diserahkannya CCTV oleh istri dari seorang.
angka perintangan penyidikan.
Selain membuka tabir.
Sidang ini selain membuka tabir kasus ini,
Namun apakah juga kemudian memperlihatkan bahwa
Begitu besarnya relasi kuasa.
Terutama khususnya di kepolisian.
Mas Revo, karena Verdi Sambo menyatakan bahwa
Anak buah saya tidak tahu apa-apa.
Jadi setiap institusi seperti Polri, TNI,
Garis komando itu kan sangat jelas.
Bahkan tidak hanya di institusi seperti Polri atau TNI.
Di beberapa institusi swasta, organisasi.
Juga garis komando yang sering kali.
Relasi kuasa itu akhirnya.
Dalam komando di Polri.
Ketika FS Sambo pada waktu menyusun skenario.
Dan kemudian ini dipaksakan kepada anak.
Nah, ini kan yang membuat anak buahnya.
Saya pikir juga pasti merasa dalam posisi dilematis.
Walaupun memang pada akhirnya juga.
Sebenarnya mereka-mereka ini juga memiliki.
Memiliki pilihan apakah harus menelan bulat-bulat.
Dan mengikuti bulat-bulat arahan dari.
Atau perintah dari atas.
Tidak.
Dalam kasus FS sendiri ketika dalam terdakwa pembunuhannya.
Itu kan juga kita tahu bahwa ada dakwa yang menolak.
Walaupun pada akhirnya Brigadir E itu yang.
Dan ujungnya sekarang juga Brigadir E yang menjadi semacam.
Pada kolaborator.
Relasi kuasa ini yang memang kemarin.
lihat sangat jelas ya dalam beberapa.
Terdakwa Irfan misalnya juga menyampaikan bahwa dia tidak bisa menolak.
Atau perintah dari Karopaminal dan.
Terdakwa FS dan.
Anak buah-anak buah yang atasan-atasan dia yang lain.
Ini yang kemudian juga pada akhirnya menyeret.
Perwira-perwira polisi yang.
Pada akhirnya.
Ini yang juga bahwa.
Memang relasi kuasa itu ada.
Ya memang seperti itulah gitu ya.
Dan dalam beberapa.
Institusi seperti.
Dalam hal itu akan membawa.
Kalau misalkan itu disalahgunakan ya akan.
Sambo mungkin saja memang.
Pak Kali menyampaikan bahwa Pak Sambo ini akan mengambil alih.
Dalam artian memang ingin mencuci.
Dosa dari anak buah yang terlibat.
Dan semuanya ditibakan.
Itu tidak akan melihat.
Maka seperti itu ya.
Hukum tentu harus.
Diputuskan seberapa besar andil kesalahannya dan.
Besar dia mereka-mereka yang bersalah ini yang.
Ya, harus bertambah.
Nah, ini yang
Menjadi tugas terbesar lah.
Majelis hakim yang saat ini menangani kasus ini.
Karena mereka hakim, para hakim yang akan menjadi penentu.
Dan akan menjadi.
Apa yang akan menimbang.
Besar kesalahan masing-masing orang.
Apakah memang ini.
Semua bisa ditimpakan kepada komandannya.
Walaupun dia hanya.
Mentaati kemudian seberapa besar andil petani.
Besar kecil dari.
Kesalahan itulah yang harus.
Di tangan Mas Hakim ini yang.
Ini sudah kita tunggu bersama.
Relasi kuasa ini.
Pisau bermata dua.
Seperti itulah ya.
Kalau misalkan memang ada beberapa.
Hal yang harus dilakukan sesuai dengan garis komando.
Bisa kemudian disalahgunakan seperti kasus Verdi Sambo ini.
Tempo melihat hal ini, Mas Arief?
Ya kalau di dalam.
Begitu saya kira.
Hierarki itu memang sangat penting gitu.
Jadi tidak ada.
Tidak boleh ada penolakan.
Dari bawahan kepada atasan.
Hal hal yang diperintahkan itu.
Tidak bertentangan dengan hukum.
Untuk memberhentikan Sambo.
Meskipun dari kacamata kami.
Di media itu terlambat.
Kita bayangkan kalau.
Pencopotan dia sebagai.
Kadif Propam itu tidak dilakukan.
Apa yang terjadi di persidangan hari hari ini.
Nggak bakalan pernah terjadi.
Karena tentu saja.
Dengan segala kekuasaannya.
Memerintahkan anak buahnya untuk.
Dan kita tahu hampir 100 perwira polisi.
Atau bisa dikatakan disalahkan.
Jadi keputusan untuk.
Memberhentikan Pak Sambo.
Waktu itu menonaktifkan.
Kita tahu waktu itu tekanan dari
Para jenderal bintang 3 ya.
Pejabat utama kepolisian.
Terhadap Kapolri.
Begitu dalam liputan kami.
Kami merekonstruksikan kembali.
Seorang jenderal bintang 3.
Yang mengancam mundur.
Mengancam mundur jika.
Nah, begitu dinonaktifkan.
Maka struktur itu kan bubar.
Ya, struktur itu bubar.
Tidak ada lagi bisa yang melindungi.
Tidak ada lagi yang bisa.
Loyal kepada Pak Ferdi Sambo.
Anak buah itu dengan mudah.
Diyakinkan untuk bercerita.
Kalau kita lihat.
Sekarang berani sekali.
Menyatakan hal-hal yang berbeda.
Kepada majelis.
Hakim.
Meskipun di ruangan yang sama.
Ada Pak Ferdi Sambo gitu.
Jadi saya kira ini adalah sebuah.
Perkembangan yang menarik.
Nah, tinggal menurut saya adalah.
Beberapa detail-detail aja tuh.
Yang memang mesti diungkap lagi.
Keterlibatan dari Ibu Pece.
Dispute yang sekarang.
Atau jadi pembicaraan.
Apakah yang terjadi adalah
Seperti yang disampaikan oleh.
Pak Ferdi Sambo.
Karena pakai teori apa pun.
Pelecehan seksual itu tidak.
Dari orang yang.
Berada di bawah orang yang.
Dalam kasus pelecehan seksual.
Itu yang terjadi adalah.
Jadi yang atas.
Itu yang punya.
Itu melecehkan yang bawah.
Senior terhadap junior.
Guru terhadap murid.
Orang tua terhadap anaknya.
Itu yang terjadi selama ini.
Jadi tidak pernah ada yang
Sehingga ini yang memancing.
Yang terjadi adalah.
Kalau saya katakan.
Bukan cukup menarik.
Namun sangat menarik.
Karena kasus pembunuhan.
Brigadir Yosua Huta Barat.
Yang melibatkan Ferdy Sambo.
Di kepolisian ini.
Membuka berbagai kasus lainnya.
Dan yang paling mencolok.
Terkait dalam penanganan.
Ini yang terakhir.
Ini adalah catatannya.
Mengenai hal ini?
Akhirnya kan kita ngelihat.
Dari sini ya.
Seorang perwira intelijen.
Itu kan menunjukkan.
Kepada Kabareskrim.
Pak Komjen Agus.
Untuk mengungkap kasus ini.
Tidak punya pilihan.
Sesuai dengan fakta.
Level yang tinggi.
kalau tidak salah ya
Atau tiga kali.
Jadi saya kira.
Tidak ada pilihan.
Kasus pemburuannya terjadi.
Sebuah video yang disiapkan.
Pengakuan dari orang yang sama.
Bahwa dibalik itu semua.
Jadi ada satu perang.
Dari ini semua.
Buat publik sebetulnya.
Dan perkembangan yang menarik.
Banyak hal yang.
Karena itu akan membuka.
Ada pada satu momentum.
Untuk melakukan reformasi.
Di tubuh kepolisian.
Mandat itu diberikan.
Maka orang akan berpikir.
Nanti kita kembali aja.
Lagi kayak dulu.
Dan kepolisian sendiri.
Ya akan dirugikan.
Melihat hal ini?
Sudah mulai membuka.
Masih jadi tip of iceberg.
Sepakat dengan yang
Sampaikan Mas Arief.
Kita selalu menyampaikan.
Lagi di Duren 3.
Bahwa ini adalah.
Kepolisian atau mungkin di.
mungkin jedes burung
Ini yang apa.
Kasus.
Tapi di luar itu semua.
ingin denkter ataupun
Kalau kita menilai bisa jadi ini mungkin hanya bagian dari puncak gunung siasat.
Karena memang tambang ini kan tidak hanya ada di Kalimantan, juga ada banyak tempat atau ada banyak yang juga memiliki proses penambangan yang cukup besar nilainya. Ini.
Tambang ini kan hanya salah satu area.
Kita belum bicara berdaya alam lain.
Misalkan hal-hal yang memungkinkan disalahgunakan penegak hukum untuk menyalahgunakan kewenangan yang dia miliki di dalam kasus yang lain.
Kita ingat dalam awal awal kasus Sambo juga muncul tudingan dia judi online dan lain sebagainya.
Nah, hal-hal semacam ini tentu.
Sekarang.
Sekali yang tadi.
Maka memang ini sekarang menjadi momentum yang baik ya, untuk melakukan dan mengembalikan kepercayaan publik.
Kemarin ya, beberapa hari yang juga ada survei polisi juga mulai naik lagi.
Percayaan dan saya pikir ini yang harus terus dilakukan, yang melakukan pembenahan pembenahan.
Baik, dan tugas kita sebagai media adalah mengawal dan juga menguak kalau bisa.
Bagaimana kasus ini agar momentum ini benar-benar bisa mereformasi kepolisian, menjalankan mandatnya.
Seperti itu ya, Mas Arief dan juga Mas Revo.
Baik, terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza dan juga Direktur Utama Tempo Arif Zulkifli.
Puluhan ribu pelajar di Surabaya memecahkan rekor muri untuk kategori menari remo secara massal.
Informasinya akan kami sampaikan untuk Anda usai jeda.
Jangan ke mana-mana, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.